Nominalnya adalah antara 25 sampai 30 juta rupiah. 30 juta rupiah.
Kabar tak sedap datang dari anak penyanyi Nia Daniati, Olivia Nathania.
Belum lama ini, Olivia dilaporkan atas kasus dugaan penipuan.
Dengan modus menawarkan pekerjaan sebagai pegawai negeri sipil atau PNS.
Lantas bagaimanakah kebenarannya?
Olivia disebut-sebut mencatut nama sejumlah menteri untuk meyakinkan para korbannya.
Hanya di Balik Cerita.
Bagi sebagian orang, menjadi pegawai negeri adalah impian.
Ada harapan pada hari tua nanti, hidup terjamin dengan adanya pensiun.
Namun tak jarang, warga justru terbujuk oleh rayuan orang yang tak bertanggung jawab.
Yang mengaku dapat membantu dengan syarat ada uang pelicin.
Ag, salah satu korban kasus dugaan penipuan tes CPNS.
Yang dilakukan Putri Nia Daniati, Olivia Natania buka suara.
Menyatakan membantah pembelaan Olivia yang menyebut hanya.
Menjalankan tes CPNS. Saya sudah buktikan itu chat dari Olivia yang menawarkan saya.
Tidak, sudah jelas sekali.
Seperti itu. Dan ini adalah tahun kelima.
Itu artinya yang menawarkan adalah Olivia. Ya.
Dia bilang dia masih keluarga dengan Pan RB.
Bahwa sepupunya menikah dengan anaknya dari Menpan RB.
Dia dekat sekali juga dengan Menteri SDM.
Menyangkut mahar 25 juta rupiah per orang.
Ia pun mengaku uang itu merupakan ongkos mengikuti program les CPNS yang ia tawarkan.
Tim ini sebenarnya bukan korban.
Melainkan dia yang merekrut orang-orang tersebut.
Karena saya tidak pernah bertemu langsung dengan orang-orang.
Yang dia sebutkan.
Yang 225 itu apakah Owi pernah berhadapan langsung?
Dan 16 orang yang keluarga dia itu.
Apakah Oi pernah menawarkan, membujuk rayu? Tidak.
Sementara itu, Polda Metro Jaya terus melakukan penyelidikan kasus ini.
Terlapor di sini adalah pertama saudara.
Ada dua dan saudara R.
Ada dua yang jadi terlapor penipuan penggelapan.
Lantas, apa latar belakang yang mendorong masyarakat
Masih sangat antusias menjadi pegawai negeri sipil.
Sekarang ini animonya masih tinggi.
Karena memang kalau kita lihat dari segi besaran gaji mungkin tidak terlalu besar ya.
Warga Indonesia ini kebetulan memang lebih nyaman.
Kalau segala sesuatunya aman.
Dan menjadi pegawai negeri itu menjadi cita-cita.
Menjadi keinginan banyak anak-anak muda.
Karena apa? Aman.
Dalam bentuk pensiun, dalam bentuk pensiun.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan tv